Suasana haru mewarnai pertemuan Lucy dengan keluarganya di Mapolres Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa siang.
Perempuan asal Cikatomas ini dipulangkan polisi usai 10 bulan disekap di Malaysia.
Korban langsung menangis histeris sambil memeluk ibu dan anaknya yang masih kecil.
Ia tidak menyangka bisa pulang ke Indonesia dengan selamat.
Ini ternyata di sana tidak sesuai dengan yang diharapkan ataupun.
Berapa lama korban tinggal dan bekerja di Malaysia itu, Pak?
Tapi tidak mendapatkan upah.
Ya, seperti itu.
semua sekali tidak mendapatkan upah ya
Lucy jadi korban tindak perdagangan orang di Malaysia.
Ibu dua orang anak ini sempat dijanjikan menjadi tenaga cleaning service di Malaysia.
Honornya mencapai 1.300 ringgit atau setara 3,9 juta rupiah per bulan.
Namun, bukannya mendapat upah dan pekerjaan layak, korban justru disekap berbulan-bulan.
Ia berhasil lolos setelah kabur hingga sempat terlunta-lunta sekitar 3 bulan lamanya.
Korban mengaku kapok bekerja di luar negeri pasca kejadian ini.
Tasikmalaya masih mengejar pelaku yang terlibat mengirim korban.
Ke Malaysia. Pelaku diketahui perempuan yang
Korban. Enggak, udah ini nih. Ini bawa. Lawan eta loba baturan.
Perempuan.
Berusia 3 tahun yang belum.
Tewasnya ditinggalkan seorang pria di
Warung di lokasi Masjid Agung Ar-Rahman di Pandeglang, Banten, Selasa kemarin. Menurut keterangan dari saksi, terdapat
Terdapat seorang laki-laki dewasa berdandan seperti anak jalanan yang awalnya bersama dengan si anak.
Masjid. Sempat ditunggu cukup lama.
Saksi dan warga lain, namun laki-laki yang membawa

Menduga itu orang tuanya karena posisi nangis.
Terus ditambah nggak mau diam gitu anak itu. Akhirnya dia pergi bilangnya mau nyari kunci, nggak bilang ke.
Kini, laporan warga telah diterima pihak kepolisian melalui SPKT Polres Pandeglang.
Demi keamanan dan kenyamanan,
Anak tersebut dibawa ke rumah saksi untuk sementara.
Sambil menunggu pengungkapan identitas sang anak dan orang tuanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.